Kecelakaan kapal motor Sinar Bangun di perairan Danau Toba kembali menyentak publik di tanah air.
Deretan kecelakaan kapal khususnya di Danau Toba kerap menelan korban jiwa.
Dan berikut kami informasikan beberapa di antaranya untuk Anda.
Saya ajak Anda untuk melihatnya.
Ini dia deretan kecelakaan kapal yang terjadi di Danau Toba.
Yang paling pertama sekali ini adalah kecelakaan yang pertama terjadi di tahun 19.
Ini tabrakan dua kapal di sana di perairan Danau Toba.
Dua kapal tertabrak, kemudian kecelakaan ini menelan sebanyak 55 korban jiwa.
Dan selanjutnya kita lihat kalau tadi tabrakan, kecelakaan.
Ini juga kecelakaan tapi ini tenggelam.
Selanjutnya di tahun 1986 kecelakaan kapal motor terjadi.
Kapal yang mengangkut puluhan pelajar ini bahkan tenggelam.
Kemudian 4 penumpang.
Hanya jeda 1 tahun.
Peristiwa kapal tenggelam atau insiden kapal tenggelam kembali terjadi di tahun 1980.
Waktu itu adalah kapal penyeberangan yang tenggelam.
Kemudian menewaskan sebanyak 23 korban jiwa di sana.
Dan selanjutnya ini yang cukup besar waktu itu insidennya di tahun 19.
Ini insiden terbesar bahkan yang disebut-sebut begitu, digadang-gadang.
Karena ada puluhan korban jiwa waktu itu disebut sebagai insiden terbesar.
Dan kala itu KM Peldatari yang berkapasitas 70 orang tenggelam diduga karena kelebihan muatan.
Lagi-lagi kelebihan kapasitas.
Selanjutnya kita lihat ini masih di Danau Toba.
di tahun dua ribu tiga belas
Saat itu adalah masih ingat sekali ada pesta Danau Toba di sana.
Waktu itu ada kapal feri, namanya ini kapal feri Tau Toba 1.
Yang menyerempet kapal motor dengan kelebihan penumpang.
Jadi dari Pelabuhan Tomok menuju Parapat waktu itu menyerempet kapal motor Yola yang juga kelebihan penumpang.
Tapi waktu itu ada sekitar 81 penumpang selamat.
Namun tidak bisa dihindarkan ada sebanyak 4 penumpang yang hilang dalam insiden tersebut di Danau Toba.
Lagi-lagi dan peristiwa atau kecelakaan atau tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun ini menambah panjang deretan kapal motor.
Yang mengalami kecelakaan atau tenggelam.
Dan lagi-lagi faktor yang menjadi momok begitu ya adalah tadi kelebihan kapasitas dan data manifest yang tidak jelas.